Telepon sebentar nggak? Ibu saya telepon.
Bapak bawa tas.
Pi, pergi gak tahu ke mana.
Katanya kagak mau balik lagi.
Empi lagi sama bos.